Lantamal 5 Surabaya telah menyiapkan posko bantuan kemanusiaan untuk korban bencana alam.
Di Nusa Tenggara Timur. Posko ini akan beroperasi 24 jam untuk memudahkan masyarakat yang akan
Memberikan bantuan bagi korban bencana. Pada gelombang pertama, sebanyak 81 koli pakaian.
Layak pakai telah dikirimkan ke wilayah yang terkena dampak, yaitu Lembata. Rute penyaluran.
Bencana akan dinamis mengikuti wilayah mana yang paling membutuhkan. Di posko ini tidak menerima.
Bantuan uang tunai, namun hanya menerima kebutuhan logistik. Hingga saat ini bantuan yang masuk sudah
Datang dari berbagai lapisan masyarakat. Diperkirakan tanggal 10 April 2021 akan
Diberangkatkan satu KRI Semarang LPD yang akan mengangkut bantuan dari Jakarta, bantuan dari
Surabaya dan dari beberapa daerah untuk dibawa ke lokasi. Kalau tidak ke Kupang juga akan di
Drop menuju ke Maumere yang terdekat dengan lokasi. Demikian.
Sementara itu, Kapolda Sumatera Selatan Inspektur Jenderal Polisi Eko Indra Heri menyerahkan bantuan.
Peduli Bencana NTT. Penyerahan secara simbolis ini berlangsung di rumah dinas Kapolda di Komplek Pakri.
Palembang pada Selasa sore. Bantuan berupa mie instan sebanyak 800 dus, biskuit 500 dus, susu bayi 500.
Dus, ikan kaleng 250 dus, dan sereal sebanyak 500 dus. Selain makanan, dikirimkan juga perlengkapan mandi dan
Kesehatan termasuk popok bayi dan pembalut wanita serta obat-obatan. Selain itu, Kapolda juga menyerahkan bantuan uang.
Tunai sebesar 250 juta rupiah. Bantuan ini selain kita memberikan uang tunai, juga kita berikan dalam
Bentuk barang, ada bentuk makanan, obat-obatan, selimut dan sebagainya yang dibutuhkan oleh.
Masyarakat di NTT. Kita berharap bantuan yang mungkin hanya sekedarnya ini bisa meringankan.
Saudara-saudara kita yang saat ini sedang menghadapi musibah.